Warna-warni atap bangunan ini terlihat apik dari pantauan kamera drone di kawasan flyover Lenteng Agung, Jakarta Selatan.
Setidaknya ada 218 bangunan di 4 RW yang dicat berwarna-warni yang dilakukan Pemprov DKI Jakarta sejak 2 Desember tahun lalu.
Nantinya, jika flyover Lenteng Agung ini beroperasi, maka warga yang melintas di atas kawasan Lenteng Agung dapat menikmati keindahan warna-warni atap bangunan ini.
Program Pemprov DKI Jakarta mengecat atap bangunan di kawasan Lenteng Agung sebagai cara untuk menambah estetik serta mempercantik pemandangan dari atas flyover Lenteng Agung.
Selain itu, pengecatan yang sifatnya sementara harus juga dipikirkan dalam hal perawatan cat sehingga ke depannya jangan malah membuat atap bangunan jadi kumuh saat cat luntur akibat cuaca dan waktu.
Bisa kita pastikan dengan cuaca curah hujan yang tinggi, terik panas matahari, itu cat akan cepat memudar.
Tidak lebih dari
Maksimal tidak lebih dari 5 tahun, bahkan rata-rata hanya 2-3 tahun.
Nah, artinya juga harus dipertimbangkan ke depan bagaimana pemeliharaan dan perawatannya lagi. Gitu.
Karena begitu catnya memudar, tentu kesan keindahan yang ingin ditampilkan dari warna-warna tersebut juga akan hilang.
Bahkan kalau tidak dirawat dengan baik justru menjadikan gangguan lanskap visual ya.
Sementara itu, anggota DPRD DKI Jakarta Joni Simanjuntak mengkritik program pemerintah yang dirasakan tidak tepat sasaran.
Terutama di saat pandemi.
Hari ini kita punya fokus untuk menangani COVID atau beberapa hal lain.
Menghidupkan sektor ekonomi UMKM, ya, memberikan bansos-bansos.
Saya tidak dalam posisi menyatakan bahwa katakanlah pencatan warna-warni segala macam itu negatif terus, tidak.
Tapi kan kita adakan skala prioritas.
Kalau dari pantauan atas dengan kamera drone memang terlihat apik.
Namun bagaimana jika kita lihat langsung ke pemukiman?
Kami melihat lebih dekat rumah warga di RW 05 Kelurahan Lenteng Agung.
Sayangnya, keindahan atap yang dicat tak begitu terlihat.
Kampung di Gang RW 05 ini pun tak beda seperti kampung lain di sudut ibu kota.
Bangunan rumah warga pun tidak turut dicat.
Layaknya kampung warna-warni di sejumlah daerah lain di tanah air.
Sehingga tidak memberikan kesan unik jika kita lihat dari bawah.
Ya menurut saya sih penting nggak penting ya.
Bagus juga sih kalau dilihat dari atas.
Jadi bagus, jadi kelihatannya bersih, rapi.
Ya harus diganti loh kalau rusak.
Kan karena itu udah proyeknya pemerintah.
Ya kalau rusak gantilah.
Untuk sementara waktu, Anda belum bisa menikmati keindahan atap warna-warni.
Karena flyover Lenteng Agung hingga kini belum beroperasi.
Flyover dengan panjang total 880 meter diharapkan mampu mengurai kemacetan di kawasan Lenteng Agung dan sekitarnya.